Pak, fotografer boleh nunduk dikit sebentar.
Sebagai rangkaian uji kelayakan dan kepatutan untuk menjadi calon Panglima TNI,
Komisi 1 DPR menyambangi kediaman Jenderal TNI Andika Perkasa di kawasan Senayan, Minggu sore.
Selain untuk verifikasi faktual, Wakil Ketua Komisi 1 Abdul Haris mengatakan,
Tujuan DPR juga untuk melakukan silaturahmi.
Ia mengungkapkan tidak ada bahasan mengenai laporan harta kekayaan penyelenggara negara.
Kami tadi hanya berbicara tentang sekitar hobi saja.
Kalau LHKPN biarlah diurusi oleh yang berkaitan dengan LHKPN.
Pimpinan DPR juga memastikan.
Paripurna DPR untuk mengesahkan Jenderal Andika sebagai Panglima akan dilaksanakan Senin pukul 10 pagi.
Andika mengatakan akan menjaga kesatuan tiga matra TNI.
Ya, tapi untuk ke depan gitu, Pak.
Harus kita, ya seperti saya hanya bisa mengatakan.
Di Angkatan Darat kan kita juga harus kompak.
Jadi pasti hal yang sama akan saya usahakan untuk saya lakukan di TNI.
Dalam kunjungan ini, 12 anggota Komisi 1 hadir.
Dan hampir seluruh perwakilan fraksi di Komisi 1 juga ikut kecuali dari fraksi Partai Persatuan Pembangunan yang berhalangan hadir.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.